Jalan-jalan ke kota Bantul, Yogyakarta rasanya kurang lengkap jika tidak mencicipi kuliner khasnya, yakni ingkung ayam Jawa.
Masakan yang biasa tersaji di berbagai hajatan masyarakat Jawa ini kini bisa menjadi santapan sehari-hari dengan rasa yang gurih dan manis.
Di Desa Guwosari, Kecamatan Pajangan, sangat mudah menemukan warung makan yang menyajikan ingkung ayam.
Namun tempat makan yang satu ini disebut sebagai warung ingkung Jawa pertama di Bantul.
Cara membuatnya, ayam kampung dimasak secara utuh dengan sejumlah bumbu, di antaranya bawang merah, bawang putih, ketumbar, salam, lengkuas, jahe, gula merah, dan garam.
Kemudian santan ditambahkan untuk menguatkan rasa gurih ingkung ayam.
Disajikan utuh, ingkung ayam dibanderol Rp115.000 hingga Rp170.000 per ekor.
Tergantung pada ukuran ayam yang dipilih.
Masakan yang cocok sebagai lauk makan siang ini akan kian nikmat jika disantap dengan nasi gurih dan sejumlah sayur khas Yogyakarta.
Seperti gudeg manggar dari bunga kelapa, gudeg jantung pisang, dan terancam.
Yang merupakan perpaduan irisan sayur mentah dengan bumbu yang dicampur parutan kelapa.